Kita beralih ke informasi lainnya, melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika yang hampir mencapai Rp15.000.
Membuat para perajin tempe di kawasan Desa Sepande Sidoarjo merugi.
Dampak kenaikan nilai tukar dolar terhadap rupiah yang mencapai hampir Rp15.000 langsung berdampak pada puluhan perajin tempe di kawasan Desa Sepande, Sidoarjo.
Bahan utama tempe, yakni kedelai import dari Amerika, kini melonjak hingga Rp8.000 per kilogramnya.
Terlebih tingkat pembelian tempe semakin menurun dalam 3 bulan terakhir ini.
Para perajin tempe berharap agar harga kedelai kembali normal, yakni di kisaran harga Rp5.000 hingga Rp6.000 agar perekonomian perajin tempe kembali bangkit.
Harga jual kedelai yang semakin tinggi mencapai Rp8 per kilogram untuk grade A dan Rp7.
Dirasa semakin mematikan produksi tempe di kawasan ini.
Dengan adanya melemahnya rupiah terhadap dolar, otomatis diikuti dengan melonjaknya harga kedelai.
Pengamat ekonomi menilai tekanan krisis Turki dan Argentina yang merembet.
Ke negara berkembang menimbulkan kekhawatiran para pelaku pasar global hingga membuat nilai tukar rupiah melemah. Reko Hardiansyah.
Fungsi legislatif DPRD Kota Malang mati suri akibat 41 anggotanya ditahan KPK.
Nantikan informasinya sesaat lagi.